Komnas HAM menyampaikan sedikitnya ada 7 pelanggaran HAM dalam tragedi.
Kanjuruhan Malang yang telah menewaskan 135 orang pada Sabtu 1 Oktober 2020.
Dalam konferensi pers di gedung Komnas HAM pada Kamis, Komisioner Komnas HAM Muhammad
Hairul Anam menjabarkan sedikitnya ada 7 pelanggaran HAM dalam tragedi Kanjuruhan Malang.
Salah satunya adalah gas air mata serta penggunaannya yang dilarang.
Selain itu juga ditemukan adanya excessive of force atau penggunaan kekuatan yang berlebihan.
Pada proses pengamanan pertandingan di stadion.
Hairul Anam juga menyatakan adanya pelanggaran pada business and human right.
Di mana entitas bisnis pada kasus ini justru mengabaikan aspek HAM.
Dan lebih menonjolkan aspek-aspek komersialisasi.
Pertandingan antara Arema dan Persebaya ini disebut Komnas HAM turut diakibatkan oleh
Tata kelola yang tidak menjalankan.
Dan memastikan prinsip keselamatan dan keamanan.
Kesimpulannya adalah peristiwa tragedi kemanusiaan Kanjuruhan.
Merupakan peristiwa pelanggaran hak asasi manusia.
Yang terjadi akibat tata kelola yang diselenggarakan dengan cara tidak menjalankan.
Menghormati, dan memastikan prinsip dan norma keselamatan dan keamanan.
Dalam penyelenggaraan sepak bola.
Selain itu juga terjadi karena tindakan excessive use of force.
Yang kedua, terdapat sistem pengamanan yang menyalahi aturan PSSI dan FIFA.
Dengan pelibatan kepolisian dan TNI.
Antara lain terkait masuknya gas air mata serta penembakan gas air mata.
Penggunaan simbol-simbol keamanan yang dilarang dan fasilitas kendaraan.
Jadi fasilitas kendaraan itu termasuk Barakuda.
Di hari yang sama, Komnas HAM turut menyerahkan rekomendasi yang berisi laporan dan investigasi.

dan keamanan yang terjadi di kedaharang
Kepada Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Poin utama dalam laporan Komnas HAM adalah meminta pemerintah.
Untuk melakukan evaluasi menyeluruh terhadap tata kelola sepak bola Indonesia.
Hari ini saya atas nama pemerintah menerima laporan hasil investigasi.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia, Komnas HAM.
Tragedi sepak bola di Kanjuruhan Malang.
Saya sudah berdiskusi, sudah paham apa semua isinya.
Dan fakta-fakta yang menjadi pendukungnya.
Tetapi saya tentu hanya akan menampung ini untuk disampaikan ke pemerintah.
Dalam rangka mengambil langkah-langkah lanjutan.
Adapun Menko Polhukam Mahfud MD menyatakan akan segera menindaklanjuti.
Dan meneruskan laporan ini kepada Presiden. Tim Liputan CNN Indonesia.